Gamis atau dalam istilah fashion thobe merupakan pakaian sepanjang pergelangan kaki dan biasanya memiliki lengan panjang.
Pakaian mirip jubah atau kaftan ini biasanya dipakai di Semenanjung Arab dan beberapa negara Afrika Timur dan Barat.
Bila sebelumnya pria Indonesia memilih menggunakan baju koko untuk berlebaran, kini gamis juga banyak diminati.
Setiap negara punya tradisinya sendiri dalam mengenakan gamis.
Perbedaan bisa dilihat di bagian leher dan lengan baju.
Misalnya pria Maroko mengenakan jelabah, sejenis gamis dengan lengan cenderung lebar dan leher terbuka agar ada ruang untuk bernapas di cuaca yang terik.
Sementara pria Uni Emirat Arab dan Oman memakai kandura, sejenis gamis yang tidak berkerah.
Dengan rumbai panjang yang menggantung di leher.
Pria Arab Saudi mengenakan dishdasha yang lebih pas di badan.
Tampilannya seperti kemeja dan kerah yang memiliki dua kancing.
Menariknya, gamis dipakai dengan bisht atau jubah luar untuk acara khusus seperti pernikahan, sholat Jumat, dan perayaan Idul Fitri.
Pengamat fashion Khairia Sari mengatakan secara tata busana, baju koko memiliki tampilan lebih maskulin dan dapat dimodifikasi dengan berbagai bahan.
Sementara gamis lebih bersifat tradisional.
Karena kalau gamis ya kalau mengikuti fitrahnya memang yang dari Arab itu kan hanya polos sebenarnya gitu.
Lurus boxy dress. Dan ya gimana ya, biasanya gamis itu pula dipakainya, si tube itu dipakai dengan sendal.
Nah, jangan menggunakan tube dengan sepatu, karena itu akan bye.
Nah, saya sudah siap berlebaran.
Dengan menggunakan gamis, ada berbagai pilihan yang bisa Anda tentukan jenis Maroko, Uni Emirat Arab atau jenis Arab Saudi.
Tergantung sesuai dengan selera Anda.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.